Dua peserta pasukan pengibar bendera pusaka Paskibraka tingkat nasional terpilih.
Tiba di kantor Diaspora Jawa Timur Selasa pagi.
Selanjutnya mereka segera bertolak ke Jakarta untuk memasuki masa karantina.
Ananda Mikola dan Nina Adiningtyas berhasil lolos seleksi.
Untuk menjadi anggota Paskibraka Nasional mewakili Jawa Timur. Gitu Pak ya kira-kira ya.
Setelah melalui serangkaian tes yang ketat.
Yang mampu menembus seleksi Paskibraka tingkat nasional.
Selama 14 tahun, Kabupaten Banyuwangi tidak berhasil mengirimkan wakil ke Paskibraka tingkat nasional.
Ibu Miko yang bekerja sebagai pekerja migran meninggal dunia saat ia mengikuti tes Paskibraka.
Tentunya buat almarhumah, saya ingin membanggakan.
Pada perkataan beliau yang berbicara kepada saya.
Bahwa kamu harus menjadi anak yang sukses.
Berbakti kepada orang tua dan bisa membawa nama baik atau derajat keluarga.
Sementara wakil asal Tuban, Nina Adiningtyas Sriwigati, adalah siswi SMA 1 Tuban.
Seperti Miko, ia juga merasa bangga bisa mewakili Provinsi Jawa Timur di kancah nasional.
Ya, yang jelas saya merasa bangga bisa menjadi yang terbaik.
Di keluarga, kabupaten maupun Jawa Timur untuk mewakili di tingkat nasional.
Sementara itu, Kepala Dinas Kepemudaan dan Olahraga Diaspora Jatim,
Sebagai penanggung jawab kegiatan kesiswaan berharap.
Agar wakil Paskibraka Jawa Timur bisa ikut andil dalam pasukan 8 seperti tahun lalu.
Betul, tahun yang lalu ada petugas atau Paskibraka Jawa Timur.
Masuk ke pasukan 8.
Yang perempuan menjadi petugas untuk membawa baki bendera.
Yang laki-laki sebagai pengerek penurun bendera.
Tentu ini target-target kami inginnya menjadi yang terbaik seperti itu.
Tapi kalau kemudian kebijakan pusat nanti mungkin jangan hanya Jawa Timur saja, kita ikhlas saja. Tapi mereka
Rencananya, Rabu 25 Juli, Nico dan Nina bertolak ke bumi perkemahan Cibubur, Jakarta Timur.
Untuk mengikuti karantina bersama wakil dari setiap provinsi seluruh Indonesia.
Mereka akan mengibarkan Sang Saka Merah Putih pada 17 Agustus nanti di Istana Negara.
Odi Cornelia, Surabaya.
Penghormatan kepada
Merah Putih dipimpin oleh
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Igede Nyoman Wiryadinata di Desa Banyu Biru, Jembrana, Bali.
Nyoman, bisa Anda ceritakan seperti apa persiapan keberangkatan para paskibraka dari Bali pada tahun ini?
Iya, selamat sore Yuda.
Memang saya berada di Desa Banyubiru, salah satu lokasi siswa yang lolos ke Paskibraka Nasional.
Sukma Dewi Wijayanti asal SMA Negeri Negara.
Yang berada di Kabupaten Jembrana yang berada di bagian barat Pulau Bali ini.
Kemudian ada juga satu peserta putra yang lolos ke nasional, yakni Sang Putu Hendra Aditya.
Berasal dari SMA 1 Semarapura, Klungkung, yang juga berada di bagian timur Pulau Bali.
Jadi Barat dan Timur akan mewakili Bali untuk melakukan ataupun melakukan.
Upacara detik-detik proklamasi yang rencananya pada tanggal 17 Agustus.
Mereka bersaing menyisihkan 88 peserta dari 9 kabupaten kota yang ada di Bali.
Dan mereka rencananya besok akan berangkat menuju ke Jakarta.
Dan pagi ini, dari pagi kedua orang ini sudah bersiap.
Putu sendiri, Putu Sukma sudah bersiap dengan latihan terakhir di sekolah.
Termasuk juga berpamitan dengan teman-teman di sekolah.
Termasuk juga menyiapkan keperluan yang akan disiapkan.
Dan malam ini rencananya akan berangkat menuju ke Denpasar.
Sehingga besok pagi ataupun siang akan segera menuju ke Jakarta.
Saya sudah bersama salah satu peserta putri asal Bali yang akan mewakili Bali untuk Paskibraka.
Kalau kita tahu bahwa di sekolah yang sekarang Dewi atau Sukma Dewi ini bersekolah di SMA Negeri 2 Negara.
Memang tidak ada ekstrakurikuler paskib.
Artinya walaupun tidak ada ekstrakurikuler.
Pasukan pengibar bendera, namun dari kecil ternyata Sukma sudah sering mengikuti.
Perlombaan termasuk juga mengikuti latihan-latihan dari SD hingga SMP dan hingga SMA.
Putu, Sukma, sebenarnya apa sih yang menyebabkan menyukai baris berbaris itu?
Dari kecil saya memang sudah memiliki motivasi dan semangat dari diri sendiri.
Dari kecil saya memang sudah menginginkan, ingin merasakan bagaimana rasanya berada di posisi.
Pasukan pengibar bendera merah putih dengan menggunakan seragam putih, rambut pendek.
Dengan gerakan yang begitu aktif.
Saya ingin sekali merasakan berada di posisi tersebut.
Sehingga saya mencoba untuk mengikuti sedikit kegiatan, hingga akhirnya saya lolos ke tahap ini.
Tentu yang diidam-idamkan adalah membawa baki. Putu sendiri bagaimana?
Kalau itu kan pasti kesempatan emas.
Yang tidak mudah didapatkan untuk setiap orang, juga pasti perlu usaha dan doa.
Dari diri sendiri, motivasi dan semangat dari diri sendiri itu juga sangat dibutuhkan.
Itu memang menjadi tujuan utama saya menjadi pembawa baki di nanti di saat detik-detik proklamasi.
Saat mengibarkan bendera Sang Saka Merah Putih di Istana Negara. Ya.
Iya Yuda, itulah perbincangan singkat saya. Mudah-mudahan nanti ada wakil Bali yang akan membawa baki di tahun ini.
Kembali ke Anda, Yuda.
Ya, Nyoman, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.